Pertemuan antara Presiden terpilih Joko Widodo dan juga Ketua Umum Partai Gerindra Prabowo Subianto pada pagi tadi.
Diharapkan mengakhiri polarisasi antara dua kubu pendukung Jokowi dan juga Prabowo yang dikenal dengan istilah cebong dan juga kampret.
Kedua tokoh mengajak para pendukungnya untuk mengakhiri konflik antar pendukung capres.
Kita juga berharap agar para pendukung juga melakukan hal yang sama. Karena kita adalah saudara sebangsa dan setanah air. Tidak ada lagi yang namanya 01.
Tidak ada lagi yang namanya 02. Tidak ada lagi yang namanya cebong. Tidak ada lagi yang namanya kampret.
Yang ada adalah Garuda, Garuda Pancasila.
Ya, jadi saudara-saudara, saya sangat setuju.
Sudahlah, nggak ada cebong-cebong, nggak ada.
Semuanya merah putih.
Usai menjajal MRT dari stasiun Lebak Bulus hingga Senayan,
Dua calon presiden yang bersaing di Pilpres 2019 yang lalu melakukan konferensi pers.
Saat ditanya soal peluang koalisi,
Joko Widodo belum bisa memberikan jawaban pasti dan harus dibicarakan dengan banyak pihak.
Mengenai pembahasan koalisi, saya harus ngomong apa adanya.
Saya harus juga merundingkan, mendiskusikan dengan sahabat-sahabat saya di Koalisi Indonesia Kerja.
Saya kira Pak Prabowo pun juga melakukan hal yang sama.
Dengan relawan juga akan saya diskusikan mengenai ini.
Ya, pertemuan antara Presiden terpilih Joko Widodo dan juga Prabowo Subianto untuk pertama kalinya usai gelaran Pilpres menarik perhatian publik pada hari ini.
Pertemuan yang terjadi hari ini pun dinilai sebagai langkah awal untuk rekonsiliasi usai kompetisi.
Pesan politik apa yang ingin disampaikan keduanya dari pertemuan pada hari ini?
Dan apakah ini juga kemudian menjadi pintu awal terbukanya kemungkinan untuk berkoalisi?
Kita akan coba dalami bersama malam hari ini.
Dengan tiga narasumber yang sudah hadir di studio.
Sebelah kiri saya sudah ada Bang ataupun Mas Arief Wibowo, politis dari PDI Perjuangan.
Mas Arief, selamat malam.
Terima kasih Mas Arief sudah hadir di Prime News malam hari ini.
Dan sudah ada Kawendra, politisi dari Partai Gerindra.
Kak Wendra, selamat malam.
Terima kasih sudah hadir di Prime News.
Dan sudah ada Mas Nyarwi Ahmad, akademisi dari Komunikasi Politik UGM.
Mas Nyarwi, selamat malam.
Terima kasih sudah hadir malam hari di Prime News.
Oke, kita tentu hari ini adalah yang menjadi highlight utama pemberitaan adalah soal pertemuan Pak Jokowi dan juga Pak Prabowo.
Saya ingin ke Kak Wendra dulu deh.
Mungkin dari teman-teman Partai Gerindra ya.
Atau dari Pak Prabowo sendiri.
Sebetulnya dari pertemuan yang terjadi hari ini,
Apa sinyal, apa pesan yang sebetulnya secara pribadi Pak Prabowo ingin sampaikan kepada publik?
Atau juga mungkin sebagai ketua umum Partai Gerindra.
Setelah kemudian akhirnya bertemu dengan Pak Joko Widodo.
Jadi seperti ini.
Kita kalau melihat dan kita tahu juga sejak dulu itu.
Pak Prabowo dengan Pak Jokowi.
Jokowi secara pribadi tidak pernah ada permasalahan pribadi.
Ini adalah persoalan kontestasi yang keras.
Seperti dinyatakan oleh Pak Prabowo dan Pak Presiden juga tadi menyatakan.
Kontestasi yang keras.
Yang ketika sudah usai semuanya akan mengalir seperti biasa.
Nah, memang kemarin itu ada sedikit ya letupan-letupan, itu hal yang wajar gitu.
Cuma memang yang perlu dimaknai adalah seperti ini.
Ini kita semakin menegaskan bagaimana sikap kenegarawanannya Pak Prabowo.
Yang tidak bisa dipungkiri.
Itu telah dia tunjukkan berkali-kali gitu kan.
Sekalipun mungkin gitu kan banyak pendukung kami yang tidak bisa kami hindari saat ini.
Merasa kecewa dengan pertemuan.
Walau bagaimanapun kita tidak bisa menutup mata.
Di sosial media banyak yang menyatakan kecewa.
Tapi satu sisi juga banyak juga pendukung kami kalau Pak Prabowo tidak menemui Pak Jokowi.
Gimana sih Pak Prabowo tidak memberikan contoh yang baik?
Tidak memberikan teladan yang baik.
Jadi Pak Prabowo ini harus dimaknai juga oleh para pendukung.
Dan semuanya bukan sebatas dia ingin maksudnya memberikan contoh yang baik.
Memberikan katakanlah orang yang ada yang mengulurkan tangan.
Masa iya dia abaikan gitu kan.
Itu kan bukan karakternya dia gitu.
Karena memang secara personal tidak ada masalah ya sebetulnya kan.
Karena hanya kemudian dampak dari kontestasi begitu ya.
Jadi memang sejak secara personal tidak ada permasalahan.
Toh mereka ini sejak awal 2012 sudah saling kenal.
Pak Jokowi dibawa oleh Pak Prabowo ke sini.
Seperti apa dibantu oleh Bu Mega.
Kenapa akhirnya baru hari ini, KW?
Pak Prabowo punya kesibukan banyak, bro.
Kesibukan aja.
Bukan banyak gitu kan.
Tadi juga kan menyatakan bahwa.
Ya, Pak Presiden menyatakan Pak Prabowo bolak balik ke luar negeri.
Dia ada urusan bisnis yang dia harus selesaikan juga gitu kan di sana gitu kan.
Jadi ya mungkin baru bertemu hari ini ya.
Toh kalaupun memang ada komunikasi sejak beberapa waktu sebelumnya.
Itu adalah komunikasi yang biasa. Gitu.
Mas Arief memaknai pertemuan antara Pak Jokowi dan juga
Pak Prabowo setelah sekian lama?
Pertama kali usai gelaran pilpres selesai.
Atau mungkin Pak Jokowi?
Apa yang sebetulnya ingin dituju?
Ingin dicapai dari pertemuan ini?
Ya, kalau saya menilainya begini.
Ini memang keniscayaan ya.
Sudah harusnya begitu.
Kalau memang apa namanya.
Ngeman itu mengutamakan kepentingan banyak orang. Gitu.
Kepentingan banyak orang.
Supaya masyarakat kita tidak lagi.
Ada dalam konflik yang keras.
Setidaknya pertemuan ini bisa mengobati untuk sebagian.
Meskipun seperti yang dikatakan Kawendra tadi.
Mungkin sebagian dari pendukung Pak Prabowo masih kecewa.
Tetapi ini saya kira satu langkah yang positif.
Kita hargai dan memang seharusnya begitu.
Dengan demikian maka.
Wabil khusus adalah Pak Prabowo.
Menunjukkan eksistensinya sebagai pemimpin yang.
Yang ya negarawan lah.
Yang orang juga harus memberikan banyak orang.
Termasuk para pendukung kami memberikan apresiasi.
Atas langkah yang dilakukan dengan.
Mau bertemu dengan Pak Jokowi.
Yang saat ini presiden sekaligus calon presiden yang sudah ditetapkan.
Nah, yang kedua, dalam perspektif populisme tentu memang keharusan.
Sebab kalau tidak kan.
Ini akan menjadi pertanyaan banyak orang.
Dan kemudian menyangkut soal citra.
Ya ada menang ada kalah.
Citra Pak Prabowo, citra Pak Jokowi atau keduanya?
Citra Pak Prabowo, Pak Jokowi.
Jokowi sudah pasti sejak awal kan.
Berniat, berkeinginan untuk bisa bertemu.
Untuk membicarakan banyak hal.
Untuk menjalin silaturahmi.
Yang dalam bahasa saya adalah.
Membangun kerukunan kembali.
Apa pun kan orang melihat bahwa.
Atau siapa pun melihat bahwa proses politik.
Di dalam pemilu 2019.
Yang serentak ini terutama pada pilpresnya kan memang keras.
Ada ketidakrukunan ya.
Di beberapa kelompok masyarakat kita.
Nah, sekarang kita harapkan bisa rukun kembali.
Ada saling pengertian dan.
Sudah tidak perlu lagi mempersoalkan.
Hal yang dulu pernah menjadi masalah sebagai perbedaan.
Tapi pertemuan ini sebetulnya adalah sebuah keniscayaan ya.
Tinggal kemudian waktunya kapan ya.
Kebetulan waktunya hari ini begitu Mas Arief ya.
Sudahkah pertemuan hari ini paling tidak?
Meredakan tensi terutama di akar rumput?
Ini pertama Bung Reinhard.
Ini luar biasa.
Artinya kita kan publik ya.
Mayoritas masyarakat kan sudah lama.
Menginginkan adanya pertemuan antara dua tokoh.
Politisi sekaligus negarawan ini ya.
Pak Prabowo dan juga Pak Jokowi di situ.
Kan ada banyak desakan ya.
Walaupun kemudian geser.
Katanya transaksi, oposisi dan lain-lain.
Itu pembahasan lain.
Tapi yang jelas.
Bahwa keinginan luar biasa.
Dari Pak Prabowo juga untuk bertemu Pak Jokowi.
Demikian juga Pak Jokowi juga luar biasa menemui Pak Prabowo.
Tidak di istana loh.
Tapi di tempat yang menurut saya itu lebih menarik.
Itu di MRT.
Di MRT dan ini kan.
dalam suasana juga yang tidak formal
Dalam suasana yang tidak formal.
Santai gitu.
Dan yang menarik lagi di situ juga.
Saya cenderung melihat bahwa dua duanya.
Terutama Pak Jokowi.
Pak Jokowi seperti melepaskan.
Stylenya sebagai presiden.
Santai di situ nunggu Pak Prabowo.
Dan Pak Prabowo juga dengan santai bisa relax ketemu Pak Jokowi.
Nah, momen itu saya lihat momen yang bersejarah dalam konteks.
Politik kita ya pasca reformasi.
Karena ini pertarungan yang paling keras.
Dan pertarungan yang melahirkan polarisasi yang cukup cukup tajam.
Tadi Mas Arief menyinggung juga.
Kawendra menyinggung juga.
Bisa meredakan tidak pertemuan ini?
Meredakan polarisasi itu.
terutama di kuala lumpur
Misalnya dalam konteks dua kubu pendukung.
Saya lihat depolarisasi itu.
Arus itu terjadi.
Kita bisa simak perdebatannya mungkin di sosial media juga.
Hanya saja bisa kita simak juga.
Bahwa polarisasi justru saya lihat sebagian terjadi di pendukung Pak Prabowo.
Artinya kalau kita simak juga.
Ini kan ada protes.
Kenapa Pak Prabowo?
ada yang setuju ada yang tidak
Nah, itu justru.
Tapi menurut saya ini kan faksionalisasi yang tidak terlalu melebar ya.
Tidak terlalu meluas.
Dan isunya masih seputar campaign isu.
Bukan masuk ke politik isu.
Politisi itu maksud saya apa sih?
Politik isu adalah isu isu yang terkait kebangsaan.
Itu tidak ada sentimen.
Sara dan lain lain tidak berkembang di situ.
Nah, kalau saya lihat itu nanti akan melahirkan efek yang sifatnya multi layer.
Atau berlapis-lapis itu ya.
Yang sifatnya struktural.
Dan kita harapkan memang kita mulai move on nih.
Dari campaign isu.
Isu yang kampanye kemarin kita capek.
Isunya melebar ke mana mana.
Aspek personal lah.
Aspek ini dan seterusnya, aspek agama ke mana mana.
Nah, kita kembalikan ke isu kebijakan.
Negara ini mau diarahkan ke mana?
Kita kembalikan kepada isu politik.
Negara bangsa ini.
Mimpinya puluhan tahun mendatang akan seperti apa.
Nah, itu yang saya kira.
Memang tadi kan kalau kita lihat pembicaraan Pak Jokowi dan Pak Prabowo.
Yang disampaikan juga ke publik.
Hal hal yang dibahas kan semua politik isu.
Tidak ada lagi cebong kampret.
Tidak ada lagi.
Tapi yang kita adalah.
Yang ada cuma Garuda Indonesia.
Nah, Garuda dan kita adalah sama-sama anak bangsa.
Kita sama-sama rakyat Indonesia yang siap menatap masa depan Indonesia itu.
Nah, terus juga itu kan ada pesan simbolik saya lihat.
Ada di MRT dan tadi kan perjalanan tuh.
Saya melihat dua negarawan kita ini sedang menunjukkan bahwa kita harus gerak.
Pemimpin politik juga harus bergerak seiring dengan waktu.
Karena kondisi global ini luar biasa.
Ya, tadi Mas Arief nyinggung populisme juga.
Yang itu misalnya dalam konteks politik dan populisme.
Indonesia itu juga bagian dari obyek yang kena gelombang populisme.
Yang bisa merontokkan demokrasi kita.
Tidak hanya itu.
Yang terakhir juga terkait dengan struktur narasi kebangsaan kita di masa mendatang.
Jadi kita bergerak tapi dengan menyelamatkan demokrasi kita sekaligus ide ide.
Bergerak juga kemudian menarik ketika Pak Prabowo juga mengatakan siap membantu.
Kemudian juga disinggung lagi soal koalisi.
Nah, muncul lagi kemudian apa namanya perspektif gitu ya.
Atau tanggapan bahwa apakah ini kemudian besar kemungkinannya menjadi titik awal.
Terbukanya kemungkinan untuk berkoalisi.
Atau hanya sebatas sampai direkonsiliasi pertemuan saja?
Kita bahas nanti ya.
Kita harus break terlebih dahulu.
Apakah koalisi atau enggak?
Usai jeda berikut.
Oke, Anda kembali di Prime News.
Kita coba dengarkan lagi tadi karena adalah momentum yang sangat menarik.
Kita dengarkan lagi apa tadi beberapa pernyataan disampaikan oleh Pak Jokowi dan juga Pak Prabowo.
Ini juga berkaitan dengan koalisi dan juga siap membantu untuk pemerintahan.
Di periode kedua oleh Pak Jokowi ini?
Saya mengerti banyak yang mungkin masih emosional.
Dan kita mengerti banyak hal yang kita harus perbaiki.
Tapi intinya adalah saya berpendapat bahwa antara pemimpin kalau hubungannya baik.
Kalau beliau mau ketemu saya, ya saya juga akan memanfaatkan untuk menyampaikan hal-hal demi kebaikan bersama.
Jadi saya ucapkan selamat bekerja.
Menjadi presiden itu adalah mengabdi.
Jadi masalah yang beliau pikul besar.
Kami siap membantu kalau diperlukan, Pak.
Untuk kepentingan rakyat.
Tapi kalau kami juga minta maaf Pak, kalau kami mengkritisi Bapak sekali-sekali.
Mengenai pembahasan koalisi, saya harus ngomong apa adanya.
Saya harus juga merundingkan, mendiskusikan dengan sahabat-sahabat saya di koalisi.
Saya kira Pak Prabowo pun juga melakukan hal yang sama.
Dengan relawan juga akan saya diskusikan mengenai itu.
Oke, karena tadi Mas Nyarwi sudah menyinggung soal bergerak.
Nah, kita sekarang bergerak ke soal rekonsiliasi, apa negosiasi atau oposisi atau mungkin koalisi.
Ini kan kemudian menjadi perkembangan dari pertemuan tadi ya begitu.
Saya ingin ke Kak Wendra dulu.
Ada yang kemudian kecewa dari pendukung Pak Prabowo.
Mungkin karena mempersepsikan bahwa ini peluang untuk kemudian Pak Prabowo gabung ke koalisi atau bagaimana?
Dan juga apakah ini juga sinyal bahwa memang ada kemungkinan bahwa Gerindra akan juga bergabung ke koalisinya Pak Jokowi, KW?
Seperti ini, antara silaturahmi dengan koalisi itu hal yang berbeda.
Silaturahmi atau rekonsiliasi lah ya.
Istilahnya itu ada hal yang berbeda.
Saat ini konteksnya per hari ini adalah bagaimana Pak Prabowo menunjukkan.
Sikapnya sebagai negarawan.
Beliau memberikan teladan yang baik kepada setiap anak bangsa.
Bahwa boleh kita saling berkeras dalam gagasan.
Tapi juga kita tidak bisa dengan kemauan kita dengan asal-asalan.
Dengan menggunakan cara cara anarkis atau apa.
Seperti yang selama ini dilemparkan isunya kepada kami.
Kami dengan selalu menggunakan cara radikal dan lain-lain.
Ternyata Pak Prabowo selalu menggunakan cara di atas jalur hukum dan konstitusi.
Konstitusional gitu kan.
Kalau persoalan koalisi atau tidak, saya yakin.
Pak Prabowo dan Bang Sandi adalah orang-orang yang sangat menginginkan pemerintahan dan negara ini berjalan sehat.
Tak mungkin membiarkan pemerintahan ini tanpa ada yang mengkontrol.
Dan Bang Sandi tadi sore telah menyatakan akan lebih terhormat bila saya diberi kesempatan menjadi oposisi.
Dan bisa mengkritisi pemerintahan yang berlangsung.
Oke, jadi kalau kemudian ada kata
Tapi kan sekarang posisinya Sandiaga kan sudah tidak di Partai Gerindra kan?
Maksudnya secara keanggotaan begitu.
Tapi kalau tadi kita dengar kata Pak Prabowo siap membantu.
Nah, ini kan kemudian konotasinya yang kemudian bisa lebar ya.
Siap membantu itu sebagai anak bangsa.
Saling membantu itu hal yang wajar.
Tapi tidak harus selalu di rumah yang sama.
toh contohnya katakanlah dua ribu lima belas dua ribu enam belas
Ketika gejolak di masyarakat luar biasa.
Mendemonstrasi pemerintahan saat ini.
Dan Pak Jokowi mengunjungi Pak Prabowo di Hambalang.
Pak Prabowo membantu mengingatkan pendukungnya.
Kita harus adem.
Itu adalah bagian dari membantu. Gitu.
Jadi membantu itu tidak harus selalu berkoalisi.
Atau kita mengkritisi juga membantu pemerintahan supaya berjalan lebih baik.
Kita mengkritisi ketika ada kebijakan yang salah.
Kita membantu pemerintah supaya tidak salah jalan.
Mengingatkan. Oke, jadi belum sampai tahapan bahwa ini arahnya adalah koalisi, belum?
Saya yakin Pak Prabowo tidak mungkin membiarkan pemerintahan saat ini tanpa yang ada yang.
Mas Arief, bagaimana kalau soal negosiasi dan juga koalisi?
Apakah ini juga menjadi ujung dari sebetulnya yang diinginkan oleh Pak Jokowi?
atau mungkin dari partai partai pendukung
Bahwa oke, kita bertemu rekonsiliasi.
Tapi kemudian untuk mengajak semuanya.
Kita juga ikut mengajak pihak Pak Prabowo untuk bergabung dalam koalisi.
Ya, kalau kita begini melihatnya ini.
Bagaimana pemerintahan Pak Jokowi.
Nanti tentu.
Tentu saja akan diukur dari kabinet yang dibentuk oleh presiden.
Apakah bisa menjamin dan seharusnya menjamin pemerintahan yang efektif.
Pemerintahan efektif itu menurut saya adalah pemerintahan yang mampu bekerja semaksimal mungkin.
Seoptimal mungkin untuk kepentingan rakyat banyak.
Nah, karena itu dia akan berpondasi pada koalisi utamanya.
Koalisi Indonesia Kerja, koalisi partai-partai yang selama ini menjadi pendukung.
Pengusung sekaligus mendukung Pak Prabowo.
Nah, apakah nanti butuh menambah bala tentara baru?
Kekuatan baru dan sebagainya.
Saya kira ada proses tersendiri.
Ya, tentu harus dibicarakan dengan ketua umum partai koalisi.
Dan juga tentu sebagian adalah merupakan prerogatif presiden.
Dalam pengertian yang real ya.
Tapi kalau dilihat secara normatif sih.
Dari matematika pemilunya sebenarnya.
Tetapi kalau ditambah lagi saya kira juga tidak ada salahnya.
Tetapi semua banyak hitungan.
Pada saat bersama.
Depan.
Partai-partai juga sudah mulai memikirkan tentang 2024 kan.
Suka tidak suka.
Itu hitung hitungan juga bersamaan ya.
Nah, karena itu ada kepentingan untuk misalnya apa namanya.
Bagaimana setiap partai mampu bekerja efektif ya.
Apakah nanti pertimbangannya.
Bekerja di luar pemerintahan sebagai oposisi itu.
Dinilai cukup efektif atau tidak.
Atau pilihannya adalah masuk ke dalam pemerintahan agar efektif.
Karena untuk sebagian kan juga membutuhkan tautan yang langsung dan intensif dengan masyarakat.
Dan kedua kan popularitas.
Nah, saya kira masing-masing punya pertimbangan itu.
Tetapi menyangkut koalisi.
Saya kira ini adalah menjadi hal yang saya kira harus dibicarakan dengan baik.
Dirundingkan antara Pak Presiden dengan pimpinan-pimpinan partai koalisi pun.
Yang paling penting adalah menimbang efektivitas pemerintahan.
Masalahnya untuk rakyat, bangsa dan negara. Itu saja.
Tapi kalau dari pertemuan ini Anda belum melihat bahwa itu bisa menjadi langkah awal untuk kemudian.
Saya kira kalau sebagai langkah awal.
Saya kira sudah pasti ya.
Sudah ketemu, sudah ngomong banyak hal.
Kan bisa berlanjut.
Silaturahmi saya kira bukan sekali dua kali.
Ini kan yang di depan front stage-nya.
Kita kan nggak tahu backstage-nya mungkin ada bicara yang lain.
Artinya ini momentum yang positif.
Apakah nanti pada saatnya kemudian Pak Prabowo dengan Partai Gerindranya.
Dan partai yang lain.
Itu menegaskan berada di luar pemerintahan.
Dan menyatakan sebagai oposisi bagi pemerintahan sekarang.
Atau untuk sebagian akan bergabung.
Kita lihat proses berikutnya.
Tetapi bagi kami yang di koalisi Jokowi Maruf Amin.
Sudah tentu adalah.
Mendasarkan pada kepentingan efektivitas pemerintahan.
Kemudian soliditas dari koalisi yang sudah terbangun.
Dan juga menimbang maslahatnya untuk rakyat.
Bagaimana kemudian nasib oposisi?
Hari ini setelah ada pertemuan antara Pak Prabowo dan juga Pak Jokowi.
Betulkah memang ada arah menuju ke sana?
Atau masih sangat prematur kalau kita bicara koalisi?
Ya, gejala koalisi itu.
Kalau dari pernyataan Pak Prabowo tadi.
Kita simak dan juga respon dari Pak Jokowi.
Soal apa yang harus dilakukan dengan TKN.
Dengan tim relawan dan lain.
Tidak menunjukkan adanya gejala.
Dalam artian Pak Prabowo akan.
Terutama di sini Gerindra konteksnya ya.
Merapat ke pemerintahan Pak Jokowi.
Dalam arti menjadi bagian dari pemerintah Pak Jokowi.
Kenapa tidak ada gejala itu?
Nah, justru tadi Pak Prabowo juga menyatakan kan.
Ya, demokrasi itu kalau ada kritik sekali sekali.
Katanya kan gitu.
Di situ kan ada semacam visi sebenarnya.
Dari positioning Gerindra juga.
Bahwa visi salah satunya saya lihat kan.
Pengen menunjukkan demokrasi Indonesia itu butuh oposisi juga.
Terlepas pilihannya nanti apakah oposisi atau tidak.
Itu tentu ada mekanisme demokrasi di dalamnya.
Tapi kan tadi dinyatakan oleh Pak Prabowo juga kan gitu. Nah.
Tentu saja itu satu argumen saya.
Yang kedua juga untuk menjalin koalisi itu kan tidak.
Tidak ada proses yang kompleks.
Tadi juga disampaikan oleh Pak Jokowi juga.
Bahwa itu harus dibahas.
Dengan misalnya ketua ketua umum partai.
Yang selama ini sudah mendukung ya di TKN.
Belum lagi misalnya soal apa dengan menimbang efektivitas tadi Mas Arief.
Pemerintahan dan seterusnya.
Ini kan ada banyak hal yang dipertimbangkan.
Yang tentu saja menurut saya itu tidak simpel.
Artinya kecil kemungkinan.
Untuk dalam konteks ini Gerindra ya.
Menjadi bagian atau masuk dalam koalisi Pak Prabowo.
Tetapi tidak menutup kemungkinan.
Partai partai yang selama ini pernah menjadi pendukung Pak Prabowo Sandi.
Dalam pilpres kemarin.
Untuk menjadi Bagian dari. Tapi kan begini Mas Nyarwi.
kalau kita bandingkan di tahun dua ribu empat belas juga ya kak wendra
Saat itu Pak Prabowo langsung firm.
Menyatakan kita di luar pemerintahan.
Bahkan merangkul partai-partai pendukungnya.
Untuk tetap stay begitu di dalam koalisi.
Hari ini kita tidak melihat itu begitu Mas Nyarwi.
Kalau menurut saya begini ya.
Dari pernyataan Pak Prabowo.
Kita tidak mendapatkan pernyataan itu.
Tetapi kalau kita hitung hitungan 2024.
Kan ada kemungkinan bahwa peluang.
Ini secara elektoral.
Dalam konteks marketing politik.
Dan juga Partai Gerindra.
Itu mendapatkan panggung yang luas.
Ketika dia di koalisi.
Karena di panggung yang ini sudah sangat penuh.
Ini sudah sangat penuh.
Pilihan-pilihan itu akan dipertimbangkan.
Karena secara aturan konstitusi.
Memungkinkan Pak Prabowo bahkan.
Itu juga akan maju lagi.
Atau bahkan misalnya.
Pak Sandi misalnya juga.
Atau siapa saja yang mungkin mencari panggungnya di ruang itu juga mungkin.
Maksud saya adalah.
Ini kan dua panggung yang berbeda.
Yang diperebutkan oleh dua alur yang berbeda.
Ada risikonya memang.
Partai-partai yang masuk ke.
Misalnya seandainya kubunya Pak Jokowi.
Berapa ikut partai itu ikut masuk ke Pak Jokowi.
Di situ ada resources yang mungkin ya di lembaga.
Di eksekutif yang bisa dikelola.
Atau didapatkan untuk memaksimalkan daya jangkau ke elektorat.
Dari sisi advokasi kepentingan elektorat ya.
Terkait dengan isu isu campaign.
Itu juga relatif.
Ada isu isu yang tidak sepenuhnya yang kadang kalah.
Isu itu kadang emosional ya.
Bukan rasional sepenuhnya.
Isu itu kadang juga emosional.
Nah, itu tidak bisa sepenuhnya bisa diakomodasi.
Ketika orang ada di dalam pemerintahan.
Dan ini juga sebenarnya.
Salah satu keuntungan dari mereka yang ada di.
Atau berada di luar pemerintahan.
Itulah kita sebut sebagai oposisi.
Atau menjalankan fungsi peran oposisi.
Nah, kadangkala begini, Bung Rehat.
Dalam politik kan sekali lagi ya.
Orang itu melihatnya kan.
Politik ini kan panggung ya.
Ya ada pendukung juga.
Tapi membuat bloknya seperti itu.
Orang akan melihat siapa figur utama menjadi antagonis.
Terlepas baik buruk ya.
Kita lepaskan aspek moral di sini.
Tapi kemudian ini yang menjadi pusat perhatian.
Dan concern publik kita.
Atau masyarakat kita.
Dalam konteks ini.
Saya melihat bahwa.
Sepertinya rugi malah menurut saya.
Dari marketing politik.
Kalau Gerindra masuk ke pemerintahan.
Menurut saya ya.
Nama besar Gerindra.
Dengan juga partai.
Elektorat potensial 45-an persen.
Tentu di situ ada banyak partai menjadi kontributornya.
Itu pasar politik yang luar biasa potensial juga.
Political marketing di situ. Nah,
Nah, ini kalau dia ditinggalkan.
Ada partai lain yang selama ini sudah siap untuk mengambil.
Jangan-jangan pertimbangan itu yang dinilai oleh Kak Wendra ya.
Gimana Pak Indra?
Bagus juga jadi kader Gerindra gitu kan. Mas Nyarwi. Nah,
Memang seperti itu.
Kita tidak akan membiarkan pemerintahan saat ini.
Tanpa ada yang check and balance.
Tadi juga kan kita mesti lihat juga nih.
Pertemuannya itu di ruang terbuka.
MRT yang dipilih gitu kan.
Ini adalah simbol yang luar biasa.
Artinya Pak Prabowo juga tidak ingin.
Ada yang disembunyikan gitu kan.
Ingin memberikan kesan bahwa ini adalah terbuka.
Dan sikap saya jelas gitu kan.
ingin menjaga banget
Bangsa ini sama-sama keteladanan yang dia tunjukkan.
Dari semalam bahkan.
Ketika ada beberapa pendukung kami yang.
Menyatakan aspirasinya di rumah Pak Prabowo.
Pak Prabowo sudah menyampaikan.
Kalaupun saya harus bertemu.
Berbagai tokoh gitu kan.
Itu adalah semata-mata adalah demi.
Masa depan bangsa ini. Gitu.
Dan saya masih yakin kok.
Pak Prabowo dan Bang Sandi insya Allah akan tetap.
Menjadi penyeimbang yang konstruktif.
Kita jangan sampai mencederai.
Harus ada yang eksekutif, harus ada yang menjadi legislatif dan yudikatif.
Jelas kita harus perkuat semua itu.
Pemerintah saat ini itu PR utamanya adalah apa? Memperkuat oposisi dan menjadikan oposisi ini berkualitas.
Kalau pemerintah saat ini peduli terhadap demokrasi kita. Betul.
Tapi itu suara pribadi, apa suara kolektif Partai Gerindra atau justru di Gerindra kan dengar-dengar juga ada dua kubu.
Gitu kan, pemerintahan atau tidak.
Begini, pendukung kami sejauh ini menghendaki kami sebagai penyeimbang yang konstruktif.
Maknanya itu sebagai oposisi atau sebagai koalisi itu masih belum clear atau gimana?
Ya, insya Allah Bang Pak Prabowo juga tadi menyatakan setelah makan dengan Pak Presiden, dia bilang.
Kalaupun oposisi saya siap.
Bang Sandi juga tadi sore menyatakan saya lebih terhormat bila menjadi seorang oposisi. Oke.
Oke, oke, oke. Mas Arief bagaimana?
Kemudian kalau kita bicara lagi.
Soal hitung-hitungan ya, hitung-hitungan koalisi, oposisi, dan lain sebagainya.
Saya kira tergantung perspektifnya ya.
Tetapi trias politika juga tidak ada yang murni.
Dalam prakteknya kan ya double double juga.
Tapi kembali pada soal ini, silakan itu pilihan politik ya.
Tapi juga jangan larut begini, kan sudah ada narasi yang dikembangkan mitos.
Oposisi nggak boleh lama-lama loh, 10 tahun.
Tapi Gerindra sudah 15 tahun kan.
Nggak, maksudnya PDI Perjuangan pasca reformasi. Nanti lebih hatam dari PDI ini.
Tahun oposisi.
Nah, tergantung saja.
Dari seluruh kursi yang didapatkan oleh partai-partai koalisi pengusung dan pendukung Pak Jokowi.
Jadi pada konteks itu petanya sudah cukup sebenarnya.
Untuk satu bagian adalah menjalankan pemerintahan dengan dipimpin oleh Presiden Jokowi.
Pada sisi yang lain ada partai-partai yang ada dalam posisi di luar.
Tetapi begini, ini urusan rakyat kan, urusan bangsa, urusan negara.
Apakah matematika politik yang normatif dalam penyusunan kabinet itu dipahami secara kaku.
Bisa jadi ada kebutuhan, ada kepentingan tertentu di mana beberapa partai bergabung dengan kami. Ya.
Untuk kepentingan kepentingan yang saya kira itu hanya bisa dijawab oleh presiden dan ketua umum partai.
Tentu orientasinya adalah semata-mata urusan rakyat, bangsa, dan negara.
Nah, soal pilihan menjadi oposisi di luar saya kira harus kita hormati.
Dan itu sesuatu yang normal saja, apalagi saya yang ngomong PDI Perjuangan kan udah 10 tahun. Tapi
Tetapi mitosnya kan sebenarnya nggak boleh lebih dari 10 tahun.
Tapi enggak, artinya sesuatu yang baik saja, yang terhormat saja. Jadi sekolahnya maksimal 10 tahun. Iya.
Maksudnya gabung begitu Supaya terhormat gitu kan.
Sama-sama di dalam pemerintahan juga terhormat, di luar juga terhormat.
Nah, sekarang tinggal nanti dinamikanya seperti apa.
Nah, oposisi yang dimaksud tentu adalah memberikan kritik terhadap pemerintah.
Tetapi kritik itu tentu kritik yang tidak di luar prinsip prinsip dasar kehidupan berbangsa.
Misalnya kalau menolak Pancasila ya bukan oposisi lagi ya.
Secara jelas nyata itu ingin merobohkan negara kita.
Nah, kami yang di koalisi pun sebenarnya juga melakukan kritik.
Saya kira 5 tahun pemerintahan Pak Jokowi di setiap komisi di DPR kita pun memberikan masukan.
Kritik ya kepada pemerintahan supaya pemerintah juga tetap pada tracknya.
Di dalam menjalankan pemerintahan dalam segala bidang.
Jadi saya kira sesuatu yang normal itu sesuatu yang pilihan.
Dan kalau ditanya apakah PD khawatir, tentu tidak.
PDI Perjuangan sebagai partai utama pemerintah tidak punya kekhawatiran sama sekali.
Tetapi kalau kemudian bergabung dengan kami, kita pun juga sejauh itu berlandaskan pada alasan alasan yang argumentatif.
Dan lagi-lagi merujuk atau bertujuan.
Tujuan untuk semata-mata masalah bangsa dan negara, rakyat kita, untuk kepentingan pemerintahan efektif, saya kira kita juga akan bisa menerima ya.
Tetapi itu kan nanti masih proses.
Harus dibicarakan kembali.
kompleks sekali kata mas nyarwi kalau masuk ke koalisi
Antara presiden dengan ketua umum partai-partai yang ada dalam koalisi.
Oke, Mas Nyarwi, kalau kemudian belum sampai ke tahapan untuk ke koalisi, jadi bacaan Anda pertemuan hari ini untuk apa?
Tujuannya untuk apa sebetulnya?
Tapi ditahan dulu Mas Nyarwi, kita harus break dulu ya.
Kami akan segera kembali sesaat lagi.
Ya, diskusi kita berlanjut sepertinya di off air sebetulnya ya.
Tapi kita akan lanjutkan lagi di On Air hari ini.
Mas Nyarwi, saya ke Mas Nyarwi kalau gitu.
Jadi kalau kemudian mungkin potensi untuk koalisi atau tidak ini masih belum terbaca dengan jelas ya.
Abu abu juga.
Kita masih berspekulasi begitu.
Tapi paling tidak tujuan ataupun untuk apa pertemuan ini dan apa yang paling bisa kita dapat sebagai masyarakat setelah gelaran Pilpres kalau kita melihat pertemuan yang cukup hangat, cair, santai hari ini antara Pak Prabowo dan juga Pak Jokowi.
Yang pertama gini, Bung Renat.
Satu, pertemuan ini harus kita lihat dalam konteks politik kebangsaan.
Jadi dua-duanya hadir sebagai negarawan.
Selain dalam artian politisi di posisinya masing-masing.
Jadi harus kita tempatkan frame-nya ke sana.
Jadi apa yang dibawa adalah bagaimana mempererat ya kembali silaturahmi kita sebagai sebuah negara bangsa.
Nah, kalau kita tarik sedikit, ini kemudian bagaimana tindak lanjutnya?
Kan seperti itu.
Pertemuan ini melahirkan kemungkinan, ada berbagai kemungkinan saya sebutkan.
Bisa dalam artian misalnya proses politik antar kelompok di masing masing pendukung kemudian terjadi interaksi.
Ada kemungkinan beberapa untuk berkoalisi.
Saya tidak menyebutnya misalnya apakah Gerindra atau apa, saya tidak.
Tapi ada beberapa di antara yang punya peluang untuk kemudian menjalin koalisi.
Tentu saja ini juga terkait dengan dinamika di masing masing.
Khususnya terkait yang ada di TKN.
Tkn dan Pak Jokowi sendiri.
Itu satu pertama.
Terus poin yang berikutnya adalah begini.
Pertemuan ini juga dalam artian bisa kemudian saling men-sharing ide ide apa yang dalam tanda petik bisa dititipkan.
Seandainya itu tidak bisa disuarakan dari ruang oposisi.
Kan bisa aja kan planning planning agenda agenda kampanye yang dilakukan oleh Pak Prabowo dan timnya.
Kemudian memang itu cocok.
Cocok untuk kemudian dalam artian bisa diambil oleh atau membantu.
Idenya tadi membantu dari akselerasi ya.
Capaian-capaian yang ingin diinginkan Pak Jokowi itu juga bisa dilakukan.
Membantu di situ tadi Pak Prabowo mengatakan misalnya membantu itu kan bisa dengan berbagai cara.
Tidak harus kemudian punya orang atau.
Ada orang di kementerian tidak juga.
Artinya bisa juga itu dalam artian ide itu disampaikan juga.
Yang kedua juga bisa digarap melalui parlemen, DPR.
Artinya di sini kan juga biasanya kan DPR sendiri tadi Mas Arief menjelaskan.
Itu punya fungsi sebagai pengawas.
Dan situ kan check and balances dalam demokrasi kita juga berjalan. Nah.
Dalam konteks pertemuan ini juga tradisi yang baik.
Tradisi yang menurut saya tradisi baru ya.
Tadi Pak Prabowo mengatakan kalau kita katanya sungkan katanya.
Nah, ini juga menurut saya hal yang sifatnya simbolik yang mungkin tradisi kita dalam berdemokrasi.
Yang mungkin agak berbeda dengan di Amerika.
Yang ketika misalnya presiden terpilih langsung telepon atau menyampaikan speech ucapan selamat seperti itu.
Ini justru langsung.
kita agak lama untuk menurut posisi itu
Betul, dan ini juga saya lihat begini.
Relasi antar elit kita menurut saya itu menunjukkan kekokohan.
Apa pun kondisi politik yang memaksa mereka bertarung.
Karena kontestasi, arena kontestasi yang keras.
Tetapi ditradisikan untuk kembali lagi bersama sama ketika dia harus kemudian memikirkan ide ide kebangsaan.
Dan memikirkan arah bangsa kita ke depan.
Salah satu kemudian yang tadi juga disampaikan oleh Pak Prabowo dan juga Pak Jokowi adalah menghapuskan cebong dan juga kampret ya.
Ini kemudian kan polarisasi itu.
Kita dengarkan lagi seperti apa kemudian kedua tokoh ini menyampaikan soal itu.
Kita juga berharap.
Agar para pendukung.
Juga melakukan hal yang sama.
Karena kita adalah
Saudara sebangsa dan setanah air.
Tidak ada lagi yang namanya 01.
Tidak ada lagi yang namanya.
Tidak ada lagi yang namanya cebong.
Tidak.
Lagi.
Tidak ada lagi yang namanya kampret.
Yang ada.
Yang ada.
Garuda, Garuda.
Semuanya merah putih. Enggak, karena itu.
Meskipun agak terdengar lucu cebong kampret, tapi itulah fakta empiris yang terjadi antara pendukung begitu.
Sebelum ke Kak Wendra dan juga ke Mas Arief lagi, saya ke Mas Nyarwi tegaskan lagi.
Soal cebong kampret ini bagaimana kemudian implementasinya agar kemudian ini betul-betul hilang, istilah ini betul hilang di masyarakat.
Ya begini Bung Rehat, politik itu kan butuh leadership dan leadership itu datangnya dari mana sih?
Dari elit, dan elit yang berkualitas seperti negarawan dan politisi yang otentik ya, karena konteks kita ini.
Punya ide yang orisinal. Nah, narasi, mereka harus membentuk narasi, mereka harus melahirkan narasi.
Kalau zaman dulu itu kan dalam arti visi visi sangat ideologis ya.
Kalau kita ingat pemikir pemikir apa politik zaman seperti itu dengan narasi besarnya.
Nah sekarang itu politisi perlu mengambil peran itu juga menurut saya.
Dalam artian membangun narasi narasi jangan sampai apa?
Dan salah satunya adalah melalui media sosial. Jangan sampai kemudian justru mereka dijebak dengan narasi yang dilahirkan dari netizen.
Misalnya termasuk Cebong Kamret itu kan lahirnya dari sana.
Nah, kemudian jebakan ini ternyata menjebak polarisasi yang lebih luas.
Kenapa? Nah, dengan cara misalnya membangun narasi, membangun leadership dalam narasi.
Jebakan jebakan polarisasi ini bisa di manage oleh para politisi.
Dan melalui apa berbagai arena baik dalam campaign maupun non campaign seperti itu.
Arief, bagaimana kemudian ke depan setelah ini, mungkin sebagai awal rekonsiliasi bukan sampai tahapan ke koalisi ya.
Tapi paling tidak kan tadi ada istilah hapuskan cebong kampret dan sebagainya.
Artinya elit punya peran juga, politisi punya peran juga.
Bagaimana untuk menghapus itu di masyarakat kita hari ini?
Saya kira komunikasi kita harus konkret sampai ke bawah ya.
Tidak hanya di atas para elit seolah-olah berpelukan, ketawa ketiwi, cipika-cipiki, bisa ngobrol.
Nah, tapi di bawah dikomporin terus. Nah, ini kan nggak bagus.
Maka mesti ada keutamaan di dalam politik kita.
Apa persatuan kesatuan, rukun kembali itu menjadi penting.
Jadi kalau masih berbeda, berbeda dalam konteks yang lebih apa ya?
Lebih intelek begitu loh.
Lebih intek.
Berbeda secara intelek.
Jadi perdebatannya itu melahirkan wacana wacana yang.
Apa, yang kritis ya.
Pemikirannya strategis gitu loh.
Jadi ya semacam seperti kehidupan di kampus.
Tidak seperti kampus yang Menara Gading ya.
Karena itu sebenarnya dorongannya adalah dua kubu yang sekarang sudah kembali ini.
Ya, antara yang dulu disimbolisasi dengan cebong kampret sudah selesai.
Maka sekarang bagaimana para intelektual organiknya itu tumbuh berkembang.
Untuk membicarakan gagasan gagasan besar tentang Indonesia ke depan.
Sehingga dampaknya ke masyarakat.
Nah, tentu saja kembali lagi dia harus berlandaskan pada sendi-sendi kehidupan berbangsa bernegara kita yang paling fundament.
Nah, itu yang tidak boleh dirubah-rubah.
Maka mengabdi pada.
Berdasarkan pada sendi itu mengabdi pada national interest kita.
Itu yang menjadi penting.
Jadi kalau nanti kita Gerindra misalnya.
Ada dalam posisi oposisi.
Di dalam perdebatan di parlemen misalnya.
Mengkritik pemerintah.
Dia harus bisa menunjukkan.
Ini adalah satu soal yang harus dibetulkan oleh pemerintah.
Karena national interest kita terganggu.
Nah, itu kan perdebatannya menarik.
Di DPR itu juga sampai pada urusan berdebat secara teori.
Tidak hanya soal-soal yang real.
Yang sebenarnya bisa ditafsir multi.
Nah, ini yang sering tidak ada ujung pangkalnya.
Nah, akhirnya kemudian membelah menjadi antara pihak sana, pihak sini.
Suka atau tidak.
Yang begitu-begitu harus segera diakhiri.
Karena menurut hemat saya.
Menegaskan kembali soal Pancasila sebagai ideologi berbangsa negara.
Dan kemudian meluruskan pada praktek kehidupan.
Dalam kehidupan sehari-hari itu menjadi jauh lebih penting.
Dan harus dijaga oleh semua partai.
Yang memang berkomitmen untuk menegakkan demokrasi kita berdasarkan Pancasila.
Kak Wendra, dari elit, dari para politisinya turun ke bawah.
Hapuskan semua itu.
Ini adalah yang kemudian ingin kita dapat ya dari pertemuan hari ini bagaimana?
Tadi sedikit juga soal cebong dan kampret yang dibahas oleh Pak Prabowo dan Pak Jokowi.
Ini kan sebetulnya saya sepakat bahwa ini adalah jebakan bagaimana.
Dinamika di sosial media.
Tapi yang perlu diketahui, Prabowo Sandi itu tidak pernah menggunakan buzzer.
Kalau misalnya TKN kemarin di salah satu televisi timnya mengakui bahwa buzzer kami telah kami bubarkan.
Berarti selama ini ada buzzer gitu.
Kita tidak pernah memakai itu.
Dan semua narasi yang dibangun adalah natural, otentik apa adanya.
Saya sepakat ketika berbicara national interest.
Kita ini adalah modal kita bersama bahwa ketika berbicara permasalahan bangsa adalah yang utama.
Tapi kita juga tidak bisa menampikkan bahwa keadilan juga harus dihadirkan.
Bahwa bagaimana rasa yang diterima oleh masyarakat itu tidak ada yang membuat masyarakat merasa.
Oh, kok ini perlakuannya ke kubu kami seperti ini.
Kami seperti ini.
Jadi tugas pemerintah saat ini adalah sebetulnya betul tadi.
Saya sepakat sekali bahwa kita harus bisa menghadirkan oposisi yang berkualitas.
Artinya dengan apa?
Dengan cara tidak mencurigai selalu kelompok yang oposisi.
Dengan cara apa?
Tidak mengkriminalisasi kelompok oposisi.
Dengan cara tidak menggembosi kelompok yang oposisi.
Biarkan semua ini ada yang mengkontrol.
Tegak lurus pada Pancasila, NKRI.
Tentunya tidak ada di kelompok kami.
Insya Allah tetap tegak lurus.
Terhadap Pancasila dan NKRI.
Dengan berbagai dinamika saat ini.
Dengan sikap Pak Prabowo dan Pak Jokowi.
Serta Bang Sandi.
Terutama Prabowo Sandi saat ini.
Saya semakin yakin bahwa Prabowo Sandi ini betul-betul pencuri hati rakyat.
Bukan pencuri suara rakyat.
Tapi intinya memang kan kembali lagi ya.
Mencari beban.
Kita tentu mengharapkan rekonsiliasi yang betul-betul ya.
Sampai ke semuanya.
Setelah ini apalagi kemudian Mas Arya harus dilakukan oleh semua pihak?
Kalau dia mau menjadi negarawan.
Dia harus membangun narasi kebangsaan yang bagus.
Yang bisa diterima dan menyatukan masyarakat.
Soal pilihan orientasi kebijakan.
Soal apa merawat basis.
Itu faktor yang sifatnya campaign sebenarnya.
Nah, dari situ menurut saya harus dipilah.
Kita kan sudah move on nih.
Ya, ke non pemilu atau pasca pemilu.
Nah, dalam konteks ini.
Betul bahwa misalnya seandainya mimpi oposisi itu.
Oposisi harus dijalankan.
Itu harus dilakukan dengan baik.
Dan dibangun environment yang sehat.
Dengan narasi yang berbobot.
Yang berbasis pada kritik kebijakan.
Berbasis pada isu-isu kompetisi politik yang sehat.
Tidak berbasis pada hal hal sifatnya menebar kebencian.
Dalam konteks ini.
Kita berhadapan dengan gelombang global populisme.
Dan juga bicara dengan fondasi kita yang sangat komplek.
Keragaman sara dan lain-lain.
Dan itu butuh kearifan.
Membangun narasi kebangsaan itu.
Dan butuh komitmen bersama-sama dari elit itu.
Mudah-mudahan semuanya tercapai.
Dan kita juga lihat ke depan bagaimana dinamikanya.
Apakah sampai di sini?
Atau ada lagi pembicaraan setelah ini?
Tentu menarik untuk kita simak bersama.
Terima kasih banyak, Mas Arief.
terima kasih banyak
Terima kasih banyak.
terima kasih banyak sudah hadir di prime news
Kami akan segera kembali.
sesaat lagi dengan informasi lain
Tetaplah bersama kami.